Tim Koalisi Perubahan untuk Persatuan meyakini pemilihan Mohaimin Iskandar sebagai bacawa pres Anies Baswedan.
Akan mampu mengubah suara pemilih dari kalangan Nahdlatul Ulama.
Tim Koalisi Perubahan mengaku tidak khawatir dengan hasil survei yang menempatkan Anies Baswedan.
Berada di posisi ketiga pada kalangan NU.
Barangkali dengan kehadiran Gus Muhaimin Iskandar.
Maka elektabilitas Pak Anies di kalangan NU menjadi pasangan yang lebih diterima kan.
Dan saya kira dalam waktu dekat apabila ada survei-survei itu akan merubah keadaan.